Forbes kembali merilis daftar orang terkaya di dunia, namun sejumlah permasalahan seperti perang, pandemi, dan pasar yang lesu.
Membuat sejumlah orang terkaya di dunia kehilangan sebagian harta kekayaannya.
Meski demikian, Forbes mencatat ada lebih dari 1.000 miliarder dengan nilai harta kekayaan yang melonjak signifikan dari tahun lalu di 2012.
Kita akan melihat seperti apa saja kekayaan orang-orang ini.
Kalau berdasarkan Forbes ya, di tahun 2022 ini tercatat ada sekitar 2.668 miliarder seluruh dunia ya.
Ini jumlah yang cukup besar, tetapi sebenarnya lebih turun daripada 2021 lalu ya, di mana 87 orang terpental dari sini, dari 2000 ini.
Kemudian yang paling menarik adalah sayangnya karena ada perang dan juga pandemi, 34 orang kaya di Rusia.
Sudah kehilangan posisi mereka sebagai orang kaya di dunia.
Dan yang menarik lagi adalah 236 nih, ada 236 orang kaya baru atau OKB nih ya.
Orang kaya barunya tapi kayaknya miliaran dan triliunan.
Yaitu dari negara seperti Barbados, ya ini negara-negara kepulauan Karibia ya.
Kemudian juga ada Estonia.
Ini menarik nih ya, kenapa mereka, nanti kita bahas lagi.
Wow, ini adalah.
orang orang kaya baru sebanyak dua ratus tiga puluh enam
Kita ingin tahu siapa saja orang-orang kayanya.
Salah satunya adalah Elon Musk.
Nama ini terkenal banget sih.
Siapa yang tidak kenal dengan nama yang satu ini?
Dia punya Tesla Inc, punya SpaceX.
Kekayaannya mencapai 3.416,4 triliun.
Triliun ini setara dengan penghasilan orang Amerika Serikat 3 juta kali ya.
Kalau ngomongin Amerika Serikat ya.
Dan kalau di Indonesia ini adalah uang belanja APBN 2000.
Wow, sesuatu yang fantastis.
Kekayaan dia ini merupakan pendiri e-commerce-nya juga.
Selain itu juga terakhir dia membeli Twitter ya.
Selain dia punya infrastruktur dan juga pembangunan terowongan dan juga SpaceX dan juga pastinya mobil Tesla.
Yang kedua adalah.
Siapa yang nggak kenal Jeff Bezos ya?
Nama orang satu ini kekayaannya juga udah gila-gilaan banget.
Udah ada 2.667,6 triliun.
Meskipun dia kemarin bercerai dan kekayaannya sedikit berkurang.
Karena harta gono gini.
Tapi Jeff Bezos masih menempati orang kekaya nomor 2 di dunia.
Dan kekayaan Jeff Bezos ini didapatkan dari Amazon.
Dan merupakan salah satu kekayaan yang juga tertinggi.
Namun pada tahun ini berhasil disalip oleh Elon Musk.
Sayang sekali ya.
Kemudian yang ketiga.
Ini ada kekayaan.
Aduh, dari namanya aja udah kebayang dong.
Brand apa aja yang mereka punya.
Wah, salah satu brand-brand terkenal.
Salah satu produk-produk fancy yang biasa digunakan oleh para sosialita di dunia.
Kekayaannya ini mencapai 2.464,8 triliun.
Meskipun industri fashion dunia menurun akibat pandemi.
Tapi kekayaan mereka tidak berkurang secara signifikan.
Karena fokus mereka terhadap barang-barang branded ini masih dicintai oleh para pembelinya.
Terutama kalau kita bicara.
Mengenai barang-barang branded yang disukai oleh para kolektor.
Yang kantor pusatnya di Paris ini membawahi sekitar 70 brand fashion dan kosmetik.
Seperti ada Louis Vuitton, kemudian Sephora, Bulgari, Christian Dior, hingga sepeda Pinarello.
Dan kita beralih ke posisi selanjutnya.
Siapa lagi yang kita kulik kekayaannya?
Siapa yang tidak kenal dengan Microsoft?
Kekayaannya adalah 2012,4 triliun.
Ya, atau memang kekayaan Bill Gates sendiri berubah sumber kekayaannya kalau kita bisa lihat dari perangkat.
Microsoft menjadi kepemilikan Trans-Pacific di Amerika Serikat.
Termasuk investasi energi zero carbon di bawah Bill Gates.
Dan ada lagi nama lain.
Nama yang terkenal Warren Buffett.
Tapi kalau saya dengar sih Bapak Warren Buffett ini sangat ngirit ya.
Bahkan dia tidak terlalu banyak menghambur-hamburkan uang.
Dan dia terkenal sebagai seorang filantropis yang banyak memberikan bantuan dan donasi ke beberapa yayasan di dunia.
Nah, ini seorang kaya yang juga tidak hanya kaya uang tapi juga kaya hati deh.
Dan terakhir adalah Larry Page.
Dengan kekayaan 1.731,6 triliun rupiah.
Dia dikenal sebagai seorang pengusaha Google Indonesia dan juga dunia semua yang nggak kenal dia.
Karena setiap hari kita selalu browsing apa pun data dan informasi melalui Google ini.
Dan Bapak Larry atau Kang Larry ini memang berhasil mencapai kekayaan.